Aturan penghentian perjalanan jemaah umroh dari Indonesia ke Arab Saudi juga berpengaruh pada travel umroh dan haji.
Lalu bagaimana dampaknya? Kita sudah tersambung melalui Skype dengan Sekretaris Forum Silaturahim.
Asosiasi Travel Haji dan Umroh, Bapak Muharrom Ahmad yang saat ini tengah berada di Mekah, Arab Saudi.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak Muharrem.
Pak Muharrem, boleh diceritakan kepada kami seberapa besar ini kerugian yang didapatkan oleh asosiasi atau para perusahaan tour and travel ini?
Dan kemudian apa alternatif yang bisa ditawarkan bagi para jemaah umroh yang sampai saat ini belum bisa berangkat juga ke Tanah Suci?
Baik, Mbak Maifri. Jadi kalau kita hitung rata-rata saja, karena harga umroh sebetulnya variasi mulai dari harga 20 juta atau 22 juta sampai yang di atas 30 juta.
Tapi kalau kita ambil rata-rata 25 juta saja,
Maka yang pada keberangkatan.
Tanggal 27 kemarin itu.
Kurang lebih total jamaahnya yang gagal berangkat itu kurang lebih sekitar 3 ribuan lebih.
Baik yang gagal berangkat dari Soekarno-Hatta dan Surabaya.
Maupun juga yang sudah di perjalanan transit tapi kemudian kembali lagi.
Tapi mudah-mudahan nilai kerugian ini tidak menjadi realisasi kerugian.
Karena sesuai dengan kesepakatan yang di.
Di media.

Dengan pihak maskapai khususnya.
Insya Allah akan dilakukan reschedule pada saatnya nanti kebijakan ini dicabut.
Problem kami mungkin kami harus berbicara dengan pihak hotel di Mekah dan Madinah.
Cuman karena tertahannya dan tidak bisa berangkatnya kami ke Tanah Suci.
Sehingga negosiasi agak kurang efektif karena harus melalui portal.
Saja.
Baik, Pak Muharrem, selanjutnya bagaimana kemudian upaya-upaya
Atau alternatif yang bisa diberikan, begitu opsi-opsi yang bisa diberikan kepada para jemaah.
Yang saat ini masih terus menunggu kapan kira-kira akan berangkat.
Apakah masih dapat berangkat atau tidak?
Seperti apa, Pak?
Kementerian Haji dan Kementerian Luar Negeri Saudi Arabia.
Tentu kami sangat berharap kebijakan ini segera dicabut.
Karena menurut Menteri Luar Negeri yang beredar informasi.
Di Mekah, bahwa ini terus dievaluasi hari ke harinya bersama dengan pihak otoritas terkait di sini.
Dan mudah-mudahan setelah evaluasi itu segera dicabut.
Bahwa informasi yang sekarang beredar adalah baru informasi dari maskapai penerbangan.
Yang menyebutkan bahwa proses refund bisa dilakukan untuk keberangkatan sampai tanggal 13.
Nah, ini juga banyak ditafsirkan.
Beberapa jamaah menganggap bahwa setengah tanggal 14 itu bisa berangkat.
Sesungguhnya informasi ini tidak sepenuhnya benar.
Karena yang dimaksudkan oleh maskapai baru antisipasi pada 14 hari yang akan datang saja.
Tapi itu bukan merupakan pengumuman resmi dari pihak yang memiliki otoritas untuk itu.
Baik, berarti Pak Muharrem bisa dipastikan bahwa informasi yang beredar saat ini.
Bahwa keberangkatan bisa dilakukan kembali pada tanggal 14 itu tidak benar ya Pak ya, 14
Maret itu tidak benar.
Yang benar adalah maskapai menyatakan bahwa proses refund atau pengembalian uang ini.
Bisa dilakukan sampai dengan penerbangan di tanggal 13 Maret ya Pak ya.
Pak, selanjutnya kalau kita bicara soal kondisi saat ini di Arab Saudi sendiri.
Seperti apa Pak kondisinya, perbedaan kondisi jika dibandingkan saat sebelum dibatasinya?
Para jemaah umroh dari berbagai negara untuk masuk ke Arab Saudi?
Terakhir tadi pagi saat tawaf sampai hari Jumat dan barusan sore di Asar.
Pada dasarnya di Masjidil Haram tetap penuh dan kebetulannya hari Jumat.
Di mana biasanya hari Jumat sangat padat.
Baik yang dari luar negeri maupun juga penduduk setempat melakukan sholat Jumat di Masjidil Haram.
Mungkin efek dari.
Kebijakan ini akan terasa pada 3 sampai 4 hari ke depan.
Di mana para jamaah sudah berangsur-angsur meninggalkan tanah suci ke tanah airnya masing-masing.
Pada posisi itu mungkin relatif akan lebih lengang di Masjidil Haram.
Sekalipun biasanya dimanfaatkan oleh warga negara Saudi dan warga negara Teluk.
Yang dalam beberapa jam terakhir perbatasan di Bahrain dengan Uni Emirat Arab.
Dan Kuwait masih tetap dibuka.
Jadi besar kemungkinan masih akan ramai, tapi tidak akan seramai seperti biasanya, Mbak. Nah itu. Iya.
Pak Muharrem, tapi apakah ada perbedaan treatment begitu saat melakukan ibadah di Arab Saudi saat ini?
Jika dibandingkan dengan sebelumnya, Pak?
Apakah ada hal-hal yang harus dilakukan?
tidak ada hal hal sekali
Di sini tidak ada masalah karena sesungguhnya di Saudinya sendiri tidak di.
Tidak terjadi satu kasus corona sampai sejauh ini, mudah-mudahan tidak seterusnya.
Jadi tidak ada kekhawatiran yang ada di dalam.
Jadi pergerakan dari Makkah ke Madinah dan sebaliknya pun juga tidak ada masalah.
Meskipun tadi malam sempat ada isu tertahannya pemeriksaan pada saat masuk ke Mekah.
Tapi kemudian itu terklarifikasi dan semua jamaah yang dari Madinah bisa masuk Mekah tanpa hambatan apa pun.
Di bandara-bandara memang sudah sepi mulai kemarin siang.
Tidak ada lagi penerbangan yang membawa penumpang ke dalam Saudi.
Hanya itu saja.
Tapi kalau di Makkah Madinahnya, semua yang berada di sini menjalankan ibadahnya seperti biasa.
Baik, berarti tidak ada treatment khusus ya Pak.
Misalnya mewajibkan mereka untuk mengenakan masker atau hal-hal semacamnya itu berarti tidak ada ya Pak ya?
Ya, mungkin bagi mereka yang
Menggunakan masker di Makkah dan Madinah satu hal yang biasa saja.
Tapi bagi mereka yang merasa dalam keadaan sedang flu, batuk, dan sebagainya.
Tapi tidak menjadi satu kewajiban bagi jamaah yang menunaikan tawaf.
Atau sedang umroh dengan sa'i, atau sedang berziarah di Masjid Nabawi.
Tidak ada kewajiban untuk menggunakan masker.
Kalau tadi kita sempat bicara soal para jemaah yang tidak bisa masuk ke area Arab Saudi begitu.
Bagaimana dengan jadwal kepulangan bagi para jemaah?
Yang saat ini sudah berada di Arab Saudi dan akan menuju ke Indonesia.
Apakah kemudian jadwalnya ini masih normal?
Sejauh ini sampai tadi pagi dan siang.
Dan komitmen dari maskapai tetap mereka akan menunaikan kewajibannya pada saat jadwal kepulangan.
Memang mungkin ini yang sering dikhawatirkan oleh para jamaah.
Jemaah yang sudah di Saudi bisa pulang atau tidak.
Sejauh ini alhamdulillah.
Maskapai melakukan kewajibannya.
Seperti pembelian tiket pada umumnya.
Baik, terakhir Pak, bagaimana kemudian bentuk komunikasi Bapak selain tadi sempat menyatakan
Bahwa sudah ada komunikasi dengan pihak hotel yang ada di Arab Saudi.
Tapi kemudian bagaimana bentuk komunikasi lainnya dengan pihak KJRI terkaitkah mungkin yang ada di sana?
Untuk kemudian mengantisipasi bagi para jemaah yang belum dapat berangkat ini, Pak?
terima kasih pak
Alhamdulillah kami pada dasarnya mengikuti arahan dan petunjuk dari pihak KBRI maupun juga KJRI.
Khususnya yang ada di Jeddah, KJRI.
Dalam konteks ini sebetulnya sudah dibicarakan kemarin seluruh asosiasi.
Kelima-limanya bertemu dengan Pak Menteri.
Bersama juga dengan dari pihak Dirjen Perhubungan Udara dan dari pihak maskapai penerbangan.
Justru dari dasar kesepakatan yang di.
Inisiasi oleh Pak Menteri Agama lah kami memulai melakukannya.
Sekali lagi kalau dengan pihak maskapai relatif sudah bisa terkomunikasi dengan baik.
Yang harus kami lakukan segera ini adalah dengan pihak hotel.
Baik untuk reschedule maupun juga hal-hal yang pada ini harusnya jamaah sudah masuk tapi kemudian batal.
Pada dasarnya semua memahami bahwa ini adalah kejadian kahar atau kejadian force majeure.
Jadi bisa mengecualikan dari kontrak yang sudah dilakukan oleh pihak travel maupun bersama dengan mitra-mitranya.
Ya Pak, terakhir mungkin sebelum kita mengakhiri perbincangan ini,
Adakah kemudian himbauan dari Pak Muharrem ini kepada para jemaah yang mungkin saat ini sedang menyaksikan tayangan ini?
Yang mereka masih mempertanyakan nih kapan kira-kira bisa berangkat dan harus berbuat apa.
Mungkin ada yang mau disampaikan, Pak?
Iya, pada kesempatan ini ingin sampaikan.
Seluruh jamaah pertama tentu kita prihatin.